Presiden Joko Widodo akan mengumpulkan ketua umum partai politik koalisi pemerintah dalam waktu dekat. Peluang wacana koalisi besar atau koalisi kebangsaan akan kembali dibahas dalam pertemuan ini.
Ini disampaikan Menteri Perdagangan sekaligus Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan setelah bertemu dengan Presiden Jokowi di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta Rabu siang.
Ia mengaku bertemu dengan Jokowi untuk melaporkan perkembangan harga bahan pokok, tetapi tidak membantah.
Soal adanya pembicaraan politik, walau enggan memerinci pembahasan tentang politik dengan Jokowi, Zulhas mengungkapkan Jokowi akan mengumpulkan ketua umum partai politik koalisi pemerintah dalam waktu dekat.
Untuk itu ia menyebut sebelum bertemu dengan Jokowi Kamis malam besok, para ketua umum parpol yang tergabung dalam koalisi Indonesia Bersatu, yaitu Golkar, P3, dan PAN akan menggelar pertemuan di kediaman Ketua Umum Golkar, Kokoh tersedia, harga terkendali, bahkan beberapa turun. Bahkan sampai hari ini pun nggak ada masalah apa-apa, kemudian keluarga kita saya menyampaikan tadi, Pak, sembako aman. Airlangga Hartarto.
Pak, gimana Pak perkembangan politik sekarang?
Ya selain anu kan, selain Mendag, kan saya juga ketua umum PAN gitu.
Nanti aja kita akan kumpul.
Mudah-mudahan nanti cari waktu yang tepat, Bapak akan mengundang ketua-ketua partai untuk silaturahim.
Kira-kira gitu.
Iyalah, koalisi.
Saya kira begitu.
Koalisi besarnya Pak?
Ya itu kan bertemu dulu ya.